Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gua gak main-main.
Jadi selama ini.
Saya dapat nih, Pak.
Alamat lengkapnya orang yang terdaftar langsung.
Bukan sih, Pak, bukan Iqbal namanya.
Denis Tiano, Pak.
Tapi kenapa KTP-nya atas nama Dennis?
Satu orang yang sama dengan Dennis.
Kamu dengarkan saya.
Keluarga buat saya.
Itu adalah yang paling utama.
Jika ada yang menyakiti keluarga saya.
Saya tidak akan pernah tinggal diam.
Susah sekali saya memaafkan perbuatan kamu.

Apa yang kamu lakukan?
Mengancam keselamatan mama saya.
Tapi kalau kamu merasa kamu pantas untuk dimaafkan.
Nerima pengkhianat kayak lo. Ya, pintu.
bertemu dengan bos kamu yang bernama iqbal
Aku
Aku
gak nerima pengkhianat kayak lo
Boim diusir dari rumah Alfahri.
Pak Al, saya sudah minta Bos Iqbal ke Taman Flamingo.
Boim udah lakuin tugasnya.
Gak usah tunggu lama lagi.
Ikutin aja dia langsung sekarang.
Lo pikir gue takut sama mereka?
Bukan masalah takut atau enggak.
Tangan lo kan bekas kekilir.
Gue gak mau kalau lo ikut gue di sana.
Ntar jadi kenapa napa lagi.
Lo gak percaya sama gue?
Udah kuat.
Bukan nggak percaya.
Gak enak gue sama dia.
Udah lu di sini aja ya.
Lagian rumah gue juga butuh lo di sini.
Ada nyokap gue, ada Andin.
Gue lebih percaya lu di sini nggak?
Lo juga udah pernah nolongin gue.
Sekarang gantian giliran gue.
Dan lebih baik lo pakai mobil gue aja.
Lebih mencurigakan buat Iqbal dan anak buahnya.
Kalau pakai mobil lo sendiri.
maaf gue berangkat dulu ya
Aku dapur dulu.
gue ke dapur dulu
Sampai di sini.
Terima kasih untuk kedatangannya.
Pak Nino dan Mbak Catherine.
Kami tunggu laporan selanjutnya.
Sama-sama Mbak Felis dan juga.
Ih, Mas Randy kenapa sih?
Dari tadi aneh banget sikapnya.
Yaudah kalau gitu kita permisi.
Terima kasih buat hari ini dan.
Silakan, Pak.
Kasih, Kat.
sebentar ya ma
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau sore ini kamu nggak sibuk.
Ketemu papa ya di Coffee City.
Ada yang Papa mau bicarakan sama kamu.
Ini kebetulan juga baru habis meeting.
Aku ke sana ya, Pak.
Bapak tunggu di sana ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ke cafe mertua aku.
kamu kalau mau pulang pulang aja
Nanti saya naik taksi.
Lebih baik saya ikut Bapak aja.
Gak apa-apa kok, Pak.
Beneran kamu gak apa-apa?
Udah jadi.
Mama pinter deh masaknya.
Aku udah gak sabar mau nyicipin.
Dari baunya aja udah sedap banget ya, Rina.
Tapi kan ini semua kan juga atas bantuan dari anak kesayangan mama sama Tante Michi.
Saya pamit pergi dulu ya.
Ini kan udah sore.
Nanti kalau misalkan Om Irfan datang ke sini terus kamu gak ada gimana?
saya enggak ada
Ke mana sih, Mas?
Kamu mau ngapain?
Kok perasaan aku jadi gak enak?